Masih pakai kacamata aja ya? Mestinya style kamu tuh berubah. Ya, biar
Agak gaya gitu. Gampang deh, Di, ntar aja. Fadil, waduh, gimana? Ketemu sama
Kamila? Mana dia? Enggak, Pak. Kamila kan masih baru di Jakarta. Jadi belum ada tempat yang biasa.
Dia kunjungi. Fadil juga bingung, Pak, mau nyari.
Dia di mana? Tuh kan, belum nikah aja udah nggak betah di rumah. Apa sih yang bisa dibanggain dari perempuan seperti dia? Iya, Kak. Ngapain sih kakak masih nyari
Kamila. Kalau andaikan dia memang udah pergi dari rumah, itu memang udah kehendak Tuhan, Kak. Berarti kakak

Memutuskan untuk pindah ke Jakarta. Kok cari kontrakan? Kenapa nggak tinggal di sini aja? Di rumah ini masih banyak kamar kosong loh. Ya, Maya? Pah. Apa sih? Terima kasih, Om. Tapi Mama udah dapat tempat tinggal kok. Oh, begitu. Ya.
Sudah. Tapi lain kali kamu kasih kabar ya. Fadil cemas sekali mencari kamu. Iya, Om. Sekali lagi saya minta maaf. Ya. Ya. Kayaknya ada.
Suara berisik di dapur deh, Pak. Ya, Mama, apa sih orang lagi baca juga, lagi istirahat nih, Ma. Pak, ayo dong, Pak, yuk lihat yuk. Mama takut ada orang masuk, Pak. Ma, rumah kita ini dijaga sama
Satpam 24 jam, Ma. Mana mungkin ada orang berani masuk ke rumah sini. Udah deh, Pak, jangan.
So yakin kayak gitu, nanti kalau beneran ada orang masuk gimana? Biarin aja. Ih, Papa, ih. Ayo dong, Pak, temenin Mama yuk. Nggak mau, Mama aja yang lihat sendiri. Capek. Oh, begini ya kamu. Ngapain sih kamu geratak-geratak udah malam begini? Kayak maling aja. Maaf, Tante, saya...
Saya cuma mau masak nasi aja. Ya ampun, Mila. Kamu nggak tahu sopan santun ya? Begini caranya mama kamu ngajarin kamu.
Mila, kalau tinggal di rumah orang dan mereka sedang
Kamu boleh makan sepuas hati kamu. Begitu? Ma. Apaan sih malam-malam begini teriak-teriak? Bikin ribut aja. Mila, kamu kenapa?

Kembali tidur. Dan kamu, anak, kembali kamar kamu. Kak Fadil, maaf ya. Maaf ya, Kak Fadil. Mila makannya rakus ya. Ya, dikit lah.
Bu, kalau baca jangan sambil jalan kenapa?
Edo bentar lagi pulang.
Lari pagi udah selesai kok.
Berarti sekarang Tante Farah tinggal di Jakarta juga.
Mungkin tinggal di rumah Fadil.
Berarti emang benar apa kata mama.
Kamila dan mamanya cuma ngincer satu hal.
Jadi orang kaya.
Sih, Pak.
Di taksi saya ada penumpang.
Karena ban saya yang pecah ini.
Mas, antar ke depannya, ke jalan raya.
Gak jauh kok, Mas.
Di sini sepi, Mas.
Dari tadi saya nggak lihat ada taksi jalan di sini, Mas.
Atau begini aja, Mas.
Ini sebagian buat Mas.
Buat nganter ke jalan raya tadi, ya.
Ini biar sebagian buat saya.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Bapak apa?
Suruh penumpang Bapak ke sini.
Tapi saya cuma nganterin sampai jalan raya aja.
Saya nggak mau nganterin sampai rumahnya.
Bye.
Thanks ya.
Kita kan baru pertama kali ketemu.
Semoga aja lain kali kita bisa ketemu. Kok kayak Indi? Indi? Indi? Tante, ya ampun Tante. Tante kangen banget. Aduh, Indi, kamu kok pulang nggak bilang-bilang, kan kita suruh orang jemput. Siapa yang datang ya?
Aduh, Om udah lama banget gak ketemu kamu ya.
Iya Om, kita udah lama ya nggak ketemu.
Kamu tuh masih pakai kacamata aja ya?
Ya, biar agak gaya gitu.
Inah pulang ya?
Hai, saya Indi.

sama bu preocupasi
Sama Indi.
Andi, kamu pasti capek kan?
Dia pembantu, Tante. Ternyata bukan ya?
Mila.
Maafin sepupu aku Indi ya. Dia.
Pikirin dulu.
Gak apa-apa kok, Kak Fadil.
Sejak orang tuanya meninggal di kecelakaan pesawat.
Tiap liburan dia pasti ke rumah.
Dia udah kayak bagian dalam keluarga aku.
Mama deket banget sama dia.